Sudah menonton film apa saja Anda selama PSBB ini? Dan berapa waktu yang Anda habiskan dalam
Sehari untuk menonton film? Menonton film jadi salah satu aktivitas yang dipilih untuk menghilangkan.
Kebosanan selama di rumah saja. Mulai dari menonton film bergenre action, horor, komedi.
Hingga yang kini sedang marak, yaitu drama Korea. Rasa penasaran pada film serial bisa membuat kita
Menonton hingga berjam-jam lamanya. Hal itu bisa berpengaruh pada kesehatan mata dan tubuh kita.
Hadijah Nur Azizah salah satunya. Perempuan yang akrab dipanggil Zizu ini biasanya bisa menghabiskan
Lebih dari 12 jam untuk menonton dalam sehari. Besoknya nggak kerja, aku itu bisa nonton.

Ongoing, kalau dramanya bukan ongoing deng. Kalau misalnya udah kelar nih dramanya 16 episode.
Gue nonton aja sampai kelar. Keluhan pun dirasakan Zizu, mulai dari mata yang lelah karena menonton.
Terlalu lama, rasa pegal di punggung hingga pusing. Kalau udah kayak 4 episode itu atau 5.
Episode gini pasti sakit banget pasti. Udah pegel, udah pegel-pegel, terus mata juga kan.
Mata juga sakit. Tapi penasaran, ya Allah harus dilanjutin. Dokter spesialis mata Yosef Michael.
Mengatakan, menatap layar handphone, laptop, atau TV dalam jangka waktu yang lama dapat membuat mata.
Cepat lelah. Menonton hiburan ataupun sekolah from home lebih dari 20 menit, kita harus ingat yang
Pada saat kita sudah 20 menit menonton TV atau memainkan gadget atau menikmati hiburan di laptop.
Ataupun bekerja dengan menggunakan laptop, jangan lupa kita harus beristirahat dengan cara memandang jarak 20 kaki.
Selain itu, jika kita duduk menonton dalam waktu lama dan tidak pada posisi yang benar, akan berdampak.
Nyeri pada punggung atau
Leher. Bila dilakukan dalam waktu lama, hal ini bisa berpengaruh pada bentuk tulang belakang atau syaraf.
Normal itu harusnya begini gitu ya, lurus, bahu agak ke sini. Nah, misalnya kita terlalu terlalu begini, terlalu
Nunduk misalnya seperti itu. Nah, ada beberapa otot yang akan terlalu keras kerjanya. Kita mau nonton laptop misalnya, kalau bisa ada di meja gitu ya, di meja.
ada di meja
Sebaiknya kita juga mengganti posisi duduk setiap 15 hingga 30 menit.
Melakukan peregangan, atau aktivitas lainnya yang bisa memperlancar aliran darah.
Hal tersebut tentu tidak sulit dilakukan.
Yang sulit adalah mengingat dan konsisten melakukannya.
Sandra Insanasari, Dwi Ari, Jakarta.